Petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, dan Polri Kota Mojokerto.
Selasa siang merazia para pedagang kaki lima yang berjualan di atas trotoar.
Sejumlah kursi, meja, tenda, dan gerobak milik pedagang disita petugas.
Bahkan puluhan ikat sayur tumpah ke jalan saat sebuah mobil pickup memilih kabur menghindari razia petugas.
Ratusan ikat sayuran milik salah satu pedagang kaki lima di Jalan Panglima Besar Sudirman, Kota Mojokerto ini.
Tumpah ke jalanan Selasa siang karena mobil bak terbuka yang digunakannya menggelar dagangan di atas trotoar.
Mencoba kabur menghindari razia petugas.
Dalam razia kali ini, petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, Polri, dan Dinas Perhubungan Kota Mojokerto ini.
Berhasil mengamankan meja, kursi, tenda, serta gerobak pedagang.
Razia ini sengaja digelar untuk mengembalikan fungsi trotoar bagi pejalan kaki.
Untuk PKL kali ini kita fokuskan ke PKL yang di atas saluran air, di sempadan sungai, maupun di trotoar-trotoar di badan jalan.
Razia ini akan terus digelar petugas agar trotoar dan sempadan sungai terbebas dari aktivitas pedagang kaki lima.
Selain PKL, petugas juga merazia spanduk dan papan reklame yang